Ya, secara serentak tanggal 3 Mei dilangsungkan pengumuman kelulusan tingkat SMK.
Sejumlah pelajar di berbagai daerah melakukan konvoi dan juga aksi coret-coretan.
Nah, ini selalu aksi yang ada ya kalau setiap jelang kelulusan.
Betul, padahal sudah dilarang ya.
Nah, pihak kepolisian menangkap pelajar yang melakukan aksi tidak terpuji ini.
Dan memberi hukuman sebagai efek jera.
Sempat terjadi kejar-kejaran antara petugas kepolisian Polresta Sidoarjo.
Dengan para siswa sekolah menengah.
Yang tengah melakukan aksi coret-coret dan konvoi untuk merayakan kelulusan Kamis siang.
Puluhan siswa sekolah menengah atas ini akhirnya dapat diamankan.
Di kawasan Gor Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Untuk memberikan efek jera, petugas memberikan hukuman hormat kepada bendera selama 1 jam.
Sementara itu, puluhan pelajar SMK di Kota Banjar, Jawa Barat terpaksa diamankan kepolisian Kamis sore.
Mereka kedapatan melakukan aksi.
Coret-coret seragam sekolah hingga rambut setelah pengumuman kelulusan.
Para pelajar ini kemudian diminta membuka pakaian yang sudah dicoret-coret untuk dikumpulkan.
Mereka juga harus mendata identitas sebelum diserahkan kepada keluarga masing-masing.
Pihak kepolisian pun mengundang seluruh orang tua siswa untuk menjemput anak mereka.
Namun di Tulung Agung, Jawa Timur, sekitar 500 lebih pelajar sekolah menengah atas.
Serta sekolah menengah kejuruan.
Justru dengan leluasa melakukan konvoi ke Pantai Sine Kamis siang.
Mereka juga bebas merayakan kelulusan dengan aksi coret-coret dan pelanggaran lalu lintas lain dalam konvoi.
Seperti tanpa helm dan kebut-kebutan.
Di pantai, para pelajar ini dengan bebas coret-coret menggunakan spidol serta cat.
Meski ada imbauan dari pihak sekolah yang melarang melakukan aksi coret-coret dan konvoi,
Mereka tidak hiraukan.
Pihak kepolisian hanya melakukan razia tas bawaan terhadap para pelajar.
Tanpa melakukan tilang.